Dan untuk mengetahui perkembangan terkini terkait penangkapan terduga teroris di Desa Jetis, Jogopaten, Kelurahan Pandowoharjo, Kabupaten Sleman, Yogyakarta,
Saya telah terhubung dengan Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigjen Pol Ahmad Ramadan via sambungan telepon.
Selamat malam, Pak Ramadan.
Selamat malam, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Bisa Anda ceritakan terlebih dahulu bagaimana kronologi penangkapan terduga teroris ini, Pak Ramadan?
Ya, kami membenarkan bahwa hari ini Minggu 22 Januari 2022.
Antara pukul 6 sampai 9 tadi, Densus 88 anti teror Polri telah melakukan penangkapan.
Terhadap tersangka tidak pidana terorisme atas inisial AW.
Ya, umur 39 tahun di sekitar area Jalan Pendowoharjo, Sleman, DIY.
Seperti yang disampaikan tadi bahwa AW alias AN merupakan simpatisan ISIS ya.
Ketika kita bicara ISIS, maka dia juga kemungkinan diduga paralel dengan jaringan teroris Jemaah Ansori Daulah.
Namun itu masih kita dalami, kita masih lakukan penyelidikan dan penyidikan yang sekarang masih berlanjut.
Perihal peran yang bersangkutan sering.
Aktif ya, selain sebagai simpatisan ISIS, aktif memposting gambar dan video propaganda ISIS di medsos.
Juga melakukan seruan provokatif untuk melakukan aksi teror.
Seperti telah disampaikan tadi ya, benar bahwa hari ini juga telah dilakukan penggeledahan di rumah tersangka.
Sekitar pukul 11.30 ditemukan.
Dua buah bom di rumah saudara AW.
Yang mana dua buah bom tersebut telah diledakkan oleh tim Jibom Brimob Polda DIY.
Kemudian perlu diketahui bahwa tersangka AW ini mulai terpapar paham daulah ISIS sewaktu menjalani hukuman di lapas.
Waktu dia menjalani di lapas, dia mendapat kajian ya.
Kajian dari salah satu napi.
Dari salah satu napi di Lapas Nusa Kambangan.
Tapi saudara AW sendiri masuk sebagai napi dalam kasus narkoba.
Yang mendapat kajian dari salah satu napi atas nama AS.
Ini adalah kasus pembunuhan salah satu pendeta di daerah Jawa Tengah.
Kemudian setelah bebas, saudara AW ini dalam pengakuannya pada bulan Desember 2022 lalu.
Dia berbayat dengan ISIS.
Ya, dia berbaiat dengan ISIS.
Ya, sekali lagi.
Ketika dia berbayat.
ISIS, simpatisan ISIS, maka kemungkinan yang terbesar jaringan paralelnya adalah jaringan teroris JAD.
Tapi tidak menutup kemungkinan apakah jaringan teroris lainnya masih kita dalami.
Tadi Pak Ramadan menyebutkan ia terpapar ketika berada di Nusa Kambangan.
Tahun berapa itu, Pak Ramadan?
jadi di dua ribu delapan belas
Dia bertemu dengan salah satu napi dan sering mendapat kajian-kajian.
Dalam kajian itu dia terpapar dalam paham radikal ya.
Sejak tahun 2022 kemudian ia dibaiat dan terafiliasi diduga dengan jaringan ISIS.
Kemudian dari informasi yang kami dapatkan bahwa ia juga bekerja.
Sebagai penjual ikan hias di daerah di luar Jetis.
Dan baru kembali ke Desa Jetis.
Tempat di mana ia ditangkap adalah beberapa bulan belakangan ketika ia bekerja sebagai mitra ojek online.
Apakah pantauan terhadap AW ini sudah dilakukan sejak ia keluar dari Nusa Kambangan?
Atau memang baru-baru ini saja, Pak Ramadan?
Penyidik Densus 88.
Seseorang sebagai tersangka tindak pidana teroris.
Sangat berhati-hati dan teliti.
Terus diikuti dengan.
Dari awal paham yang diikuti.
Dan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Sehingga bukti yang ditemukan sangat cukup.
Untuk menentukan seorang tersangka.
Dia yang bersangkutan ada di lapas ya.
Nah, saat penggeledahan di rumah AW ini kan ditemukan.
Dua buah bom rakitan.
Apakah sudah diketahui?
Rencana peledakan bom ini dari beberapa informasi yang beredar.
Aksinya akan menyasar kantor polisi.
Seseorang ketika masuk dalam jaringan teroris.
Tentu ini adalah sesuatu yang berbahaya.
Apakah dia mau diledakan di kantor polisi atau tempat lain.
Ini adalah sebuah tindakan berbahaya.
Kemudian dikaitkan dengan upaya-upaya yang dilakukan.
Untuk melakukan aksi teror.
Sesuatu yang tidak bisa dianggap ringan.
Sasaran apa pun yang dilakukan.
Itu bukan menjadi.
Itu menentukan dia.
Sebagai pelaku tindak pidana teroris ya.
Dia sudah berbayat.
Ini harus sudah.
Tadi Anda juga sempat menyebutkan bahwa.
Aw ini kan juga dikabarkan aktif ya.
Di media sosial ya.
Kita tidak menyebutkan.
Tapi di salah satu media sosial.
Yang tentu media sosial itu.
Bisa diketahui oleh orang banyak.
Nah, ini adalah sebuah.
Yang bisa dikategorikan.
Adalah tindak pidana terorisme.
Dia sebagai simpatisan.
Dan juga telah ditemukan.
Dua buah bahan peledak.
Artinya sekali lagi.
Tersangka tindak pidana teroris.
Tentu telah mengumpulkan bukti-bukti yang sangat cukup.
Ini dilakukan secara.
Hati hati dan sangat teliti dalam penentuan.
Seorang sebagai tersangka teroris.
Nah, upaya-upaya ini dilakukan.
Kita lebih kepada.
Upaya-upaya mencegah agar tidak terjadinya.
Tindak pidana terorisme itu sendiri.
Selain propaganda lewat media sosial.
Biasanya juga ada sebuah grup.
Begitu dalam WhatsApp.
Apakah ini juga ditemukan?
Lalu seperti apa interaksi?
Di media sosial antara pelaku.
Mungkin dengan warga yang.
Kajian atau dalam media sosial itu?
Sementara dalam proses ya.
Masih dalam proses.
Pemeriksaan, proses pendalaman.
Penyidik Densus ya.
Yang jelas apakah.
Apakah ada orang lain itu masih dikembangkan.
Dari bahan peledak itu sendiri.
Bahan peledak itu.
Dibuat oleh saudara AW sendiri.
Atau didapat dari orang lain.
Itu masih kita.
Pendalaman lebih lanjut.
Nah, bagaimana dengan interaksi?
Terduga pelaku AW ini dengan tetangga.
Di Desa Jetis ini, Pak?
Apakah ia termasuk orang yang tertutup?
Atau memang
Bisa bersosialisasi dengan warga?
Memang ada beberapa.
Ada yang tertutup.
Ada yang ini.
Untuk itu masih.
Kita belum tahu tentang ini ya.
Apakah belum mendapat informasi?
Kami lebih fokus kepada.
Tindakan yang dilakukan.
Nah, ini kedua bom.
Tadi disebutkan sudah di discrupture ya.
Bagaimana sekarang kondisi
Di sekitar lokasi saat ini.
Apakah masih steril?
Atau warga sudah
Bisa melakukan aktivitasnya seperti biasa?
Itu SOP yang dijalanin oleh tim Jibom, Brimob.
Benar-benar clear ya.
Artinya sebelum melakukan.
Tim Jibom telah mengamankan.
Dan memberikan informasi.
Dan memang dua bom yang diledakkan.
Dan satu memang tidak meledak ya.
Dan situasi sudah clear.
Langsung aman dan lancar.
Terakhir, Pak Ramadhan.
Apakah akan dalam waktu dekat?
Akan ada terungkap.
Tersangka atau terduga pelaku teroris lainnya.
Dari pengembangan penyidikan.
Di Sleman ini?
Terus melakukan upaya-upaya.
Dan upaya-upaya penindakan.
Serta penegakan hukum.
Tindak pidana terorisme.
Brigjen Pol Ahmad Ramadan.
Atas waktunya bersama CNN Indonesia Prime News.
Malam ini. Selamat malam.
Dan salam sehat selalu, Pak Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.